Jadi selama ini.
Yang kamu sebut mama.
Kamu juga tega bohongin Mama.
Mama kan tahu itu.
Tapi yang mama khawatirkan adalah hubungan Boy sama Reva.
Apa masih bisa?
Selama Adriana masih tetap menjadi ibu tirinya Reva.
Karena Mama tahu.
Mama tahu banget.
Siapa itu Adriana?
Adriana itu kan mantan pacarnya Boy.
Sampai sekarang Adriana.
Itu masih mencintai Boy.
Adriana masih ngejar ngejar Boy.
Adriana pasti akan melakukan apa aja.
Untuk menghalangi hubungan Boy sama Reva.
Apa itu nggak aneh?
Terhalang dengan tembok yang sangat tinggi.
Apa mungkin masih dilanjutkan?
Mendingan mulai sekarang.
Sebelum Boy sama Reva.
Saling mencintai terlalu jauh.
Boy harus bisa belajar.
Jauhkan Reva mulai dari sekarang.
Ya, Mama tahu itu semua nggak mungkin.
Mama tahu semua itu gak mudah.
Sama seperti Mama.
Mama juga gak mudah.
Untuk gak sayang sama Reva.
Tapi mulai sekarang, Boy.
Kamu harus bisa belajar melupakan Reva.
Neng.
Neng.
kamu juga mu ficar
kamu harus percaya
Ayo.
Ini mobilnya Om Wirawan sama Tante Marisa.
Ini mobil siapa?
Oh, ini teh mobil kantornya nyonya.
Lah, kok mereka udah ada jam segini?
Memangnya kunaon kalau mereka teh sudah pada pulang gitu?
Ya sudah atuh, ayo masuk. Kita makan.
Kebetulan Bibi juga lagi nyiapin makanan. Ayo.
Tapi jangan bilang sama Boy, sama Tante Marisa, sama Om Wirawan juga ya.
Aneh pisan si Neng Kinar teh.
Tapi teu nanaon kali ya kalau Neng Kinar makan di rumah.
Kalaupun ketahuan, Nyonya mah udah pasti malah seneng.
Waktu itu aja sampai nyuruh Diman anterin makan buat si Neng Kinar ke kosan.
Ih, kalau buat Neng Kinar mah naon sih?
Botolnya boleh simpen di sini.
Aja gitu. Sini, nggak apa-apa.
Naonan kabur budak awewe kabur-kaburan.
Jadi menulis itu bisa melepaskan segala unek-unek dan emosi yang ada dalam hati kita.
Iya Pak Bey, bener banget.
Daripada kita ngomel-ngomel gak jelas.
Justru itu makanya aku suka bikin blog.
Jadi itu bisa merupakan pelampiasan emosi yang positif ya.
Nah, iya bener banget.
Oh ya Babe, ntar kita berhenti di depan situ ya.
Terima kasih banyak ya, Pak Be.
Udah jauh-jauh lo nganterin.
Mana tadi di depan macet.
Bagaimanapun juga tadi di perjalanan Be mendapatkan banyak pelajaran dari Devara.
Dan harusnya Be yang mengucapkan terima kasih.
Nanti Pak Bing mau pulang atau mau balik lagi ke kantor?
Enggak, kalau nanti pulang lewat jalan tadi macet lagi.
Rencananya Be mau pulang ke rumah karena Be melihat Reva kayaknya lagi galau.
Oh iya, tadi saya juga dengar-dengar Reva lagi ada masalah atau murung gitu ya, Babe?
Kalau begitu, Be pamit dulu.
Ini waktunya udah mau sholat loh, Pak Be nggak mau mampir dulu?
Istirahat dulu gitu, tadi capek.
Enggak, enggak usah, enggak usah. Terima kasih banyak, Devara.
Be pikir lebih baik nanti Be di perjalanan aja mampir ke masjid.
Ya sudah kalau gitu hati-hati ya Pak Bey. Makasih banyak.
Ya, saya akan ngeliat sampai Devara masuk rumah.
Assalamualaikum, Mbak.
Kesiannya Bu Adriana kerja sambil ketiduran kayak gitu.
Bukan kerja. Ibu Adriana itu nunggu Pak B. Tapi Pak B-nya nggak datang-datang.
Bangunin nggak ya?
Tapi nanti gue kena marah lagi.
Iya bener juga sih, yuk.
Kenapa jadi kayak gini sih?
Aku baru aja ngerasa seneng banget bisa deket sama Macan.
Udah jadi kayak gini.
Aku cuma takut.
Macan jadi kecewa sama aku, marah sama aku, atau mungkin minta Boy buat jauhin aku juga.
Jadi selama ini.
Yang kamu sebut mama, tapi kamu bohongin mama.
Kamu juga tega bohongin Mama.
Boy gak bermaksud buat bohongin mama.
Buat nutupin semuanya.
Tapi sekarang waktu yang tepat buat mama tahu semuanya.
Tapi kenapa, Boy? Kenapa harus dibohongin?
Boleh Papi masuk?
Kamu masih memikirkan sikap mamanya Boy?
sayang kalau menurut mama
Iya, Pi.
Sayang, kalau menurut papi.
Kamu janganlah terlalu memikirkan mamanya Boy.
Apalagi menjadi stres.
Stres karena masalah mamanya Boy tahu kalau papi ini adalah.
Ayah kandung kamu.
Karena kalau menurut Papi, ini semua adalah ujian atau pembuktian.
Atas apa yang sudah disampaikan mamanya Boy sama.
Papi kalau dia mencintai kamu seperti anaknya sendiri.